Penyidik Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus Kejaksaan Agung menetapkan tiga orang tersangka.
Kasus gagal bayar PT Asuransi Jiwasraya yang sebelumnya bersatu sebagai saksi.
Mereka adalah Hari Prasetyo, mantan Direktur Keuangan.
Beni Cokro Saputro, Komisaris PT Hansan Internasional.
Serta Heru Hidayat, Presiden Komisaris PT Trada Alam Minra.
Ketiga tersangka keluar dari gedung Jampidsus pada Selasa petang mengenakan rompi tahanan kejaksaan.
Petugas pun langsung membawanya ke Rutan Salemba cabang Kejaksaan Agung untuk ditahan selama 20 hari.
Kuasa hukum Beni Cokro mengatakan kliennya baru diperiksa hari ini sebagai saksi atas perkara gagal bayar Jiwasraya.
Dan langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Ia pun menyayangkan langkah penyidik Jampidsus yang langsung menahan kliennya.
Mukhtar Arifin mengaku kecewa atas penetapan Beni sebagai tersangka.
Ya kalau cekal, orang dicekal itu kan biasa.
Saksi pun banyak juga yang dicekal.
Ketika diperiksa tidak jadi tersangka, tidak ada alat bukti, biasa, normal.
Bukan berarti orang dicekal itu jadi tersangka, tergantung alat bukti.
Saya belum tahu, nggak ada penjelasan dari tim.